Sebaiknya kau masuk ke dalam.
Aku masih gak percaya sama kejadian kemarin.
Tapi kalau emang beneran bisa,
Apa yang terjadi?
Ini siapa yang nelpon ya?
Kok nomornya aneh?
Jangan-jangan ibu pakai nomor lain.
Baru sehari pergi udah nelfon terus.
Ma, angkat teleponnya dong.
Siapa tahu penting.
Kamu tahu nomor aku dari mana?
Tadi siang aku sengaja dapetin nomor kau.
Aku ambil dari buku tamu perpustakaan.
Ada yang mau aku bicarakan sama kamu.
Kau sudah tahu belum kejadian tadi siang?
Emang tadi siang Sakti kenapa?
Tadi siang itu Sakti berubah lagi jadi harimau.
Dia hampir menerkam tuh Alina.
Untung aku datang.
Aku pukul lah itu harimau.
Terus aku lari sama Lina.
Kamu yakin harimau itu harimau sakti?
aku berani jamin sekar
Aku berani jamin, Sekar.
Aku berani jamin kalau harimau itu pasti dia.

aku berani jamin kalau harimau itu pasti dia
Aku berani bertaruh deh.
Besok dia nggak akan masuk sekolah.
Sejak kapan kamu jadi dukun, Alam?
Ini fakta, Sekar, bukan dukun-dukunan.
Harimau itu tuh diculik sama penjahat.
Kamu serius, Lam?
Alam, tunggu ya, jangan dimatiin.
Perasaan tadi pintunya udah aku tutup deh.
Halo, Sekar, kamu masih di situ kan?
Alam, nanti aku telepon lagi ya.
Aneh, kok bisa kebuka lagi ya pintunya?
Suara apa itu?
Sebaiknya kau masuk ke dalam.
Bahaya masih mengancam.
Menyebalkan. Siapa sebenarnya kakek tua itu?
Ikut campur saja.
Aku jadi gagal membuka aura harimau putihnya Sekar.
sampai ketemu lagi
Percuma saja orang tuanya pergi kalau masih ada yang menjaganya.
Kakek kok bisa di sini?
Tadi ayah kamu Gumara menghubungi saya.
Agar segera melindungi kamu.
Kakek kenal dengan ayah saya?
Gumara pernah memintaku untuk tidak membuka jati diriku pada anaknya.
Apa yang harus kukatakan padanya sekarang?
Kek, kok diem aja?
Supaya tidak terjadi salah paham.
Sebaiknya kamu sendiri tanya pada ayah kamu.
Kek, kalau boleh tahu.
Emangnya tadi orang yang nyerang saya itu siapa ya, kek?
Saya belum bisa mendeteksinya.
Karena serangan yang dikirim tadi cukup jauh.
Dan sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Dan menurut ilmu telisik saya,
Serangan yang saya kirim barusan.
Tepat mengenai kakinya.
Dan sekarang dia kakinya sudah pasti pincang.
Sudah, sekarang kamu istirahat.
Kalau emang benar kakek kenal dengan ayah saya.
Tolong kakek berjaga di sini.
Temani saya dan teman saya.
Saya takut serangan orang tadi datang lagi.
Kamu jangan khawatir.
Aura panas di sini sudah hilang.
Orang jahat itu sudah jauh dari sini.
Dan sekarang saya minta.
Kamu masuk ke dalam.
Kunci pintu ini rapat-rapat.
Saya akan jaga di sini.
Terima kasih banyak, Kek.
Dari dulu sampai sekarang.
Kaum Inye ini selalu menjadi magnet kekuatan hitam.
Panas banget sih.
Katanya kakek mau ngajarin silat pagi-pagi gitu.
Tapi kok sekarang malah belum datang juga.
Gak tahu apa panas.
Gak tau ah.
Kamu ini ingin olahraga.
Atau mau ke pesta?
Percuma kamu dandan kalau nanti kamu bakal berkeringat.
Enggak kok, gak dandan.
Lagian kakek lama sih.
Ya sudah, sekarang pemanasan dulu ya.
Gitu kan, Kek?
Bukan seperti ini.
Kelilingin lapangan ini dulu.
Ya udah kayak gitu.